Masih bersama kami di Good Morning.
Tadi sudah kami ceritakan di awal bahwa ada satu kisah yang saya sih sebetulnya ketika membaca kisahnya ya cukup merinding juga.
Karena wow, di zaman seperti ini ya masih ada begitu yang mau melakukan hal-hal buat kita itu agak sedikit gila.
Memberangkatkan 65 guru kurang lebih begitu ya, mantan gurunya dulu ketika di SD, SMP dan juga di SMA untuk jalan-jalan ke luar negeri.
Betul, jadi ini adalah cerita seorang murid di Pekalongan, Jawa Tengah yang rela nih ya mendaftarkan dan bahkan mendaftarkan juga untuk masalah pasportnya sampai tiket-tiketnya.
Intinya semuanya diurus untuk para gurunya wisata gratis ke Malaysia dan Singapura.
Nah, tidak tanggung-tanggung sang mantan murid ini mengajak seluruh gurunya dari SD hingga SMA.
Coba kita lihat bagaimana cerita selengkapnya.
Halo anak-anakku, Bu Sri mengucapkan terima kasih semua anak-anakku yang bisa mengajak ibu-ibu.
Guru dan Bapak Guru berjalan-jalan keluar.
Sempat dredeg itu naik apa itu namanya kereta gantung.
Ya, lap-lapan gitu.
Alhamdulillah, terima kasih lagi.
Panjenengan bisa perhatikan sampai di bandara, ngantar sampai tujuan. Terima kasih.
Itulah sebagian kecil kesan dan pesan dari sejumlah guru SD YPS Pekalongan, Jawa Tengah.
Usai menikmati wisata keliling Malaysia dan Singapura 19 hingga 24 September lalu.
Tak hanya menyatakan kebahagiaannya, para guru yang sebagian sudah lanjut usia ini menyampaikan terima kasih kepada murid bernama Freddy Chandra.
Kisah murid memberangkatkan guru wisata ke luar negeri ini ramai dibagikan di media sosial sepekan belakangan.
Tak tanggung-tanggung, sang mantan murid memberangkatkan 65 orang gurunya dari mulai SD hingga SMA.
Guru-guru SMA Negeri 1 Pekalongan juga kebagian menikmati perjalanan wisata gratis ini.
Freddy diketahui sebagai alumnus SMAN 1 Pekalongan tahun 93.
Menurut Kepala Sekolah SMA 1 Pekalongan, hadiah dari mantan murid ini bermula dari kedatangan Freddy Chandra 3 bulan lalu.
Saat itu Freddy menyampaikan ingin mengajak guru-gurunya wisata ke Eropa.
Namun dengan pertimbangan kondisi para guru sebagian besar sudah berusia lanjut, perjalanan ke Eropa diganti ke tujuan yang lebih dekat, Malaysia dan Singapura.
Ke-65 guru yang ditraktir Freddy Chandra Wisata ke luar negeri terdiri dari guru SD Sampangan, guru SMP Negeri 1 Pekalongan, dan SMA 1 Pekalongan.
persiapan keberanian dan kemampuan guru guru yang ditraktir oleh guru guru sma satu pekalongan
Ini sempat didokumentasikan dan diunggah di YouTube.
Berbeda dengan viralnya gambar dan ekspresi kebahagiaan para guru, sosok Freddy Chandra si murid berbakti tak terlalu ditonjolkan.
Freddy Chandra yang disebut pengusaha serat optik mengaku hanya membayar nazar atau janji sejak masih duduk di bangku SMA.
Roby Bernardi, Pekalongan.

Saya sih tidak habis pikir ya. Dan
Ingin tahu lebih banyak lagi kenapa sampai melakukan hal yang bagi salah seorang gurunya mengatakan bahwa ini hal gila katanya gitu.
Iya betul, dan di sini sudah hadir bersama kita semua Freddy yang merupakan mantan murid itu tadi yang diviral, yang banyak sekali di perbincangan masyarakat studi media sosial.
Juga ada guru, salah satu guru yang ikut ke Malaysia dan juga Singapura, Ibu Veronica.

Ini cerita yang sangat hebat sih menurut saya ya.
Saya mungkin izin dulu ke Mas Freddy.
Mas Freddy menyangka tidak bahwa pada akhirnya hal yang Mas Freddy lakukan kemarin itu sekarang menjadi salah satu kisah viral ya di sosial media.
Banyak yang menanggapi, banyak yang terinspirasi juga begitu.
Pernah membayangkan sampai seperti itu tidak?
Enggak sih, karena memang dari awal kita sudah pengennya diem-diem.
Pengennya tidak terliput.
Jadi saya sudah wanti-wanti juga sama gurunya supaya.
Semua secret lah gitu istilahnya.
Nah, biasa kalau di Pekalongan mungkin ya gegernya di Pekalongan aja gitu.
Saya nggak nyangka sampai segini.
Jadi saya sempat shock dan bingung, galau lah istilahnya seperti itu.
Kok bisa sampai seperti ini gitu ya?
Ya, karena ada media sosial sih sekarang ya, muncul di mana-mana langsung bisa disimak banyak orang.
Kalau Mas Freddy sendiri kemarin kan nggak ikut.
Tapi kalau masalah nazar itu yang saya pikir-pikir nazarnya memang apa dulu waktu SMA?
Kenapa sampai sebegitu besar nazarnya?
Enggak sih, sebenarnya saya nggak nasar apa-apa dalam hati.
Saya pokoknya pengen menyenangkan guru saya.
Saya ingin salah satu ya kan orang tua juga ngajarin supaya membalas jasa.
Membalas budi lah.
Nah, saya pengen menyenangkan guru saya itu memang dari dulu.
Dari saya kecil memang.
Pokoknya kalau sudah sukses saya pengen nyenengin.
Tapi ide ini timbul awal awal sekitar bulan Februari atau Maret, saya lupa.
Ketika ada diposting salah satu guru saya pensiun.
Pak Kuntadi SMP.
Guru SMP itu pensiun.
Saya nangis tuh karena lihat beliau ya.
Jadi diposting terus saya pulang ke Pekalongan melihat beberapa guru yang sudah purna bakti juga.
Yang udah pensiun juga.
Saya akhirnya pengen lah.
Saya berbuat sesuatu itu.
Tadinya mau mentahan, mau ke mana, mau ke mana, akhirnya ya sampai itu.
Nah, kan caranya sebenarnya banyak begitu ya untuk bisa apa ya berbakti kepada guru tadi itu.
Sedangkan sekarang memberangkatkan 65 guru kurang lebih.
Itu kalau saya hitung-hitung ya, kalau satu orang sekian juta begitu.
Mungkin habis sampai 1 miliar rupiah kurang lebih.
Pasti ada alasan besar dibalik semua ini, Mas Fred.
Alasannya ya memang saya pingin, cuman pingin membahagiakan sih.
Nggak ada alasan yang spesifik apa gitu.
Dulu nilainya pernah dikatrol atau apa sama sekali.
Istilahnya sama sekali nggak ada hal seperti itu.
Memang apa namanya, saya pengen menyenangkan dan bikin acara yang buat mereka tuh berkesan lah. Gitu.
Dan dipilih akhirnya jalan-jalan aja deh itu ya.
Kalau Ibu Veronica, Bu, gimana jalan-jalannya?
Betul-betul membuat kita para guru happy sekali.
Nah, itu dia yang paling penting ya Mas Freddy ya, happy ya guru-guru.
Sudah membayar itu.
Emang dulu Mas Freddy ini kayak gimana sih, Ibu Vero?
Maksudnya sosok Mas Freddy yang sekarang ini yang ada di sebelahnya sama Ibu Vero pada pagi hari ini.
Itu dulunya waktu lagi SD karena guru SD ya, Ibu Ferry itu.
Dia termasuk anak yang tidak begitu banyak buat ulah ya.
Cuma dia termasuk juga anak yang cerdas.
Jadi waktu lagi SD itu ranking.
Memang dari dulu senang menolong.
Senang membantu teman.
Nyangka nggak pada akhirnya bahwa ini ada yang ngajak jalan-jalan begitu kemudian tahu.
Pernah kayak ada?
Semula saya berpikir begitu, Pak.
Tidak terpikir bahwa ini betul-betul serius terjadi.
Maka saya sudah dengar dari teman karena saya di Bandung.
Terus kata teman, dibuatkan paspor, Bu.
Oh ya kalau begitu betul-betul serius deh.
Tapi sebelum jalan-jalan ini, sebelum ada informasi akan mengajak Ibu jalan-jalan.
Pernah komunikasi dulu gak sama Freddy atau sempat ada komunikasi dulu?
Nggak pernah ya. Jadi semenjak lulus SD itu?
Tapi dia sering kalau ke Pekalongan.
Ya, mampir ke sekolah.
Bahkan dia kan juga asalnya guru.
Jadi sempat ngajar juga
Ya, sempat ngajar juga.
Kalau
Berapa lama itu ngajar?
2 sampai 2 tahunan kurang lebih.
Kurang lebih 2 tahun.
Kalau SD kan semua mata pelajaran berarti ya?
Ya, saya hanya khusus di matematik dan komputer.
Komputernya ahli dia.
Ini banyak orang yang nanya-nanya loh.
Ini saya yakin pasti pemirsa tuh sebenarnya menunggu kita bertanya-tanya.
Pekerjaannya apa, Mas Fred? Ini mungkin perlu dijawab juga nih.
karena ini pertanyaan publik
Kerjaannya saya sales engineer di salah satu perusahaan.
Yang bergerak di bidang koneksi fiber optik memang.
Ada yang bilang katanya Mas Fred yang punya usahanya.
Jadi pengusaha.
Kerja sama orang ya.
Jadi apa aja saya serabutan lah istilahnya kerjanya.
Oh, kalau kerja serabutan uangnya banyak.
Iya, ini saya hampir sampai-sampai speechless mau tanya apa ya.
Masalahnya berpikir menabung berarti saya harus udah jauh-jauh hari juga kan berpikir soal itu.
Sedangkan pendapatan per bulan masa iya sampai bulan Oktober ini kan terhitung-hitung semua itu.
Jadi memang ya ini semua dilakukan untuk guru-gurunya begitu ya, Mas Freddy.
Pokoknya mereka happy itu sudah apa ya, membayar bahkan menurut saya lebih lah, karena ininya apa, bukan kepuasan batin.
Tapi pokoknya kebahagiaan yang saya dapat itu jauh, mungkin mereka bahagia, tapi kebahagiaan buat saya itu jauh banget gitu.
Sampai akhirnya viral itu saya jadi yang pusing.
Soalnya saya masih tetap berpikir ini harusnya ada alasan yang besar nih.
Sampai harus mengajak guru-guru seperti ini begitu.
Saya pernah baca juga bahwa ini Mas Fred pernah mengalami sesuatu hal, lalu kemudian ada mimpi didatangi oleh.
Gurunya.
Dan itu gimana? Bisa dikonfirmasi tidak?
Kalau dijenguk gurunya iya istilahnya, tapi ketika kecelakaan saya nggak ada mimpi, nggak ada apa.
Tapi itu memang dari kecil, Pak.
dari kecil kayaknya seperti itu
Saya dari kecil saya pengen pokoknya guru ini harus di.
Jadi ada ya salah satu list yang ingin saya bahagiakan selain keluarga adalah salah satunya guru.
Gimana reaksi keluarga pertama kali ketika mendengar bahwa ini saya mau berangkatin guru-guru saya nih, berapa orang? 65 orang.
Nggak ada yang tahu, Pak, kecuali.
Ibu saya baru tahu setelah viral.
Adik saya baru tahu, kakak saya baru tahu setelah.
Pokoknya setelah kejadian lah.
Nah, itu istri sebagai keluarga terdekat, keluarga inti gimana?
Gimana tuh, Bu?
Kan kalau tidak ada dukungan dari seorang istri tidak mungkin.
Apalagi sebagai Menteri Keuangan.
Kemarin ketika lagi jalan-jalan ke sana itu pasti kan para guru ini ngobrolin.
Apa perbincangan yang muncul saat itu dengan guru-guru yang lain?
Guru-guru yang lain juga merasakan sangat berterima kasih dan merasa bahagia sekali karena kita secara tidak langsung.
Itu kita reuni secara besar-besaran di luar negeri lagi.
Ya gratis lagi.
Semua free.
Sampai uang saku pun kita diberi.
Ada murid seperti itu, bagaimana perasaan ibu sebagai seorang guru?
Sebetulnya sebagai guru kita itu sudah merasa senang kalau disapa oleh mantan murid.
Tetapi kok sampai terjadi seperti ini, kita sendiri tidak bisa membayangkan dan kita bersyukur sekali bahwa ada, masih ada di zaman sekarang ini.
Freddy yang berkarakter seperti ini.
Yang lain seperti apa, Ibu Vero? Kan ada juga yang sudah berusia 80 tahun ya.
Bagaimana mereka mengungkapkan perasaannya tentang Freddy?
Belum pernah ya, belum pernah terjadi. Jadi mereka, kami semua guru-guru merasa betul-betul happy dan bahagia sekali lah.
Bisa bersama merasakan.
Bicara guru kan memang pahlawan tanpa tanda jasa begitu.
Memang tidak sempat terfikirkan, tidak pernah terfikirkan gitu.
Membayangkan ada seorang muridnya akhirnya apa?
Kalau sekarang Ibu Vero nih, Ibu Vero mungkin bahkan punya kesempatan sekarang bersama Freddy ya.
Ada di sini begitu. Freddy ada di sebelahnya Ibu Vero.
Jika ada yang ingin disampaikan kepada Freddy, apa itu yang ingin disampaikan kepada Freddy?
Itu Freddy ada di sebelahnya ibu.
Yang saya harapkan, biarlah Freddy berhasil betul-betul dalam usahanya.
Dan terutama bisa mendidik putra putrinya sesuai dengan karakter papinya.
Mas Freddy gimana Mas Freddy? Apa yang ingin disampaikan kepada Ibu Veronica?
Kalau saya terima kasih juga kepada terutama rekan rekan media.
Karena sebelum saya terima kasih ke Bu Veronica nih.
Tapi istilahnya rekan rekan media juga sudah membuat mereka bahagia dan bangga.
Jadi ketika banyak dari mereka pengen, oh ini harus dimasukin rekor apa gitu.
Istilahnya muri lah atau apalah ini harus ini.
Tapi rekan-rekan guru itu sudah apa ya namanya, dengan adanya media ini sudah mereka sudah sangat bahagia lah.
Itu nggak terbayar itu.
Jadi kalau saya dengan guru memang ya nggak bisa saya membayar apa pun istilahnya.
Saya hanya coba berusaha menyenangkan saja.
Saya mengucapkan terima kasih atas pengabdian selama ini.
Yang mungkin tidak, saya nggak bisa ngungkapin dengan kata, tapi ngungkapinnya dengan begini aja udah gitu.
Nggak bisa, ya udah mau gimana.
Tapi ketika memeluk mereka, mencium mereka satu persatu ketika mau berangkat tuh udah seneng.
Karena saya melihat juga saat Mas Freddy mencium, memeluk setiap guru.
Bahkan juga ada guru yang mungkin belum Mas Freddy kenal ya sebenarnya ya.
Atau semuanya itu adalah.
Semuanya, hampir semua kenal sih, Bu.
Apa yang Mas Freddy pertama kali rasakan saat melakukan itu semuanya?
Kayak ketemu orang tua.
Lama nggak ketemu orang tua sih, Pak?
Jadi misalkan kayak ketemu orang tua yang ya orang tua kita lah.
Lama nggak ketemu. Itu kita ketika peluk itu ya apa ya, seneng lah, seneng banget.
Dari sini pun harunya.
Oke, Mas Fred dan Ibu Veronica, kita jeda dulu. Nanti kami akan kembali lagi dengan obrolan selanjutnya.
Masih bersama kami di Good Morning, kembali kita akan lanjutkan obrolan kita bersama Mas
Freddy dan juga tentunya Ibu Veronica di sini. Sekali lagi ya, saya masih tidak bisa berkata-kata nih dengan cerita.
Pada pagi hari ini is such a inspiring story for me as well, dan saya juga yakin untuk pemirsa di rumah.
Juga begitu. Tadi Mas Fred dan juga Ibu Veronica sudah menyampaikan apa ya buat seorang guru.
Yang paling penting adalah anaknya mau menyapa juga itu sudah merupakan sebuah kebanggaan tersendiri.
Begitu ya bagi Ibu Vero.
Nah, Ibu Vero sekarang melihat seorang Freddy yang sudah seperti ini.
Bisa dibilang sukses lah ya Ibu ya, bisa melakukan semua ini.
Bagaimana perasaan Ibu sendiri sebagai seorang guru dari Freddy?
Ya, pertama saya merasakan sangat bangga dan bahagia.
Kok bisa ada anak yang seperti Freddy seperti ini sekarang.
Berarti kita juga sebagai guru, juga guru-guru yang lain.
Merasa berhasil juga dalam mendidik karakter anak tersebut.
Bukan membanding-bandingkan sih ya.
Tapi seberapa banyak murid-murid yang seperti Mas Freddy?
Yang pandai sih banyak ya, terus terang.
Cuma karakternya itu kan kita tidak bisa.
Mas Freddy, ini kan sekarang Mas Freddy udah di posisi.
Ini saya mungkin harus bilang ya sudah cukup sukses lah begitu ya, Mas Freddy ya.
Bagaimana Mas Freddy menilai kontribusi guru dari SD, SMP, SMA terhadap apa yang sudah Mas Freddy capai saat ini?
Buat saya sih, karena saya itu lulusan S3 ya, SD, SMP, SMA.
Jadi ya mereka lah yang urunan banyak gitu.
Urun apa ya bahasa saya itu urun ilmu lebih.
Banyak daripada yang di universitas gitu.
Memang di apa namanya, saya sempat mengenyam pendidikan di universitas.
Cuman banyak sekali yang hal-hal basic, hal-hal mendasar.
Kayak ilmu kungfu itu kuda-kudanya itu diajar oleh beliau-beliau ini.
Jadi akhirnya itu yang warna itu tidak hanya itu sih, Pak.
Tidak hanya ilmu secara pelajaran ya.
Tetapi ilmu kehidupan juga.
Itu yang saya tadi kemukakan, misalkan ada guru yang mengabdinya benar-benar mengabdi lah.
Ya, Mas Fred sempat bilang juga sebetulnya yang gila ini bukan saya tetapi guru-guru. Betul.
Gimana gimana Mas Rid, maksudnya itu seperti apa?
Nah, gila karena gurunya masih mau bertahan jadi guru gitu.
Selama misalkan ada yang muridnya nilainya jelek aja gurunya diancam.
Terus setiap hari harus bangun pagi.
Terus apa ya namanya ya, bangun pagi sih mungkin di Jakarta udah biasa.
Saya tahu kalau dulu guru-guru yang dulu gajinya kecil banget.
Tapi mereka masih bertahan gitu dan masih punya semangat untuk mengajar.
Ya semangat, banyak yang semangat gitu.
Jadi ya itulah salah satu saya berusaha mengingat, menghargai itu dari sisi itu.
Kayaknya pun kurang ya untuk masalah jalan-jalan kemarin ya.
Kalau berbicara soal apa yang diberikan selanjutnya.
Kalau Mas Freddy punya rencana lain gak nih untuk nanti guru-guru?
Sebetulnya saya pengen ada sesuatu yang.
Kayak melibatkan guru-guru secara umum pada umumnya.
Yaitu mau bikin satu apps yang memang powerful untuk mereka gitu.
Sehingga mereka guru yang memang berdedikasi akan bisa mendapat sesuatu dari itu.
Itu masih proyek yang masih saya gumuli dan kerjakan gitu.
Ya saya ingin meniru langkah banyak orang.
Salah satu idola saya di luar tokoh-tokoh agama itu Muhammad Yunus.
Di mana dia bisa kaya dari memperkaya orang lain.
Nah, apa namanya? Itu yang pengen saya juga.
Kalau bisa, kalau Tuhan izinkan saya pengen itu.
mas fred sekarang tinggal dimana sih mas
Saya di Jakarta, Pak.
Jadi dari Pekalongan terus kemudian.
Pekalongan nggak laku udah.
Ini apa ya, hebat banget nih anak-anak.
Komentarnya apa nih Mas Fred setelah tahu nih?
Anak-anak saya kayaknya masih cuek dan masih bingung katanya.
Terus kalau di ini ada yang ngomong.
Kata teman saya, papi masuk TV.
Memang karena saya juga enggak.
Ngobrol tentang ini ke anak sih.
Bahwa saya memberangkatkan itu enggak.
Jadi ia kaget juga ya masalah media kemudian datang.
Kebetulan di sini Bu Veronica.
Saya yakin juga ada beberapa guru yang menyaksikan di Good Morning.
Ada kata-kata yang ingin diucapkan sebelum kita tutup dialog ini?
Saya dulu atau Bu Fir?
Terima kasih semua ya buat.
Netizen, buat yang lain, tapi.
Terima kasih juga terutama buat guru.
Guru saya yang sudah membentuk saya selama ini gitu.
Teman-teman alumni juga saya mengucapkan terima kasih.
Ya, next supaya di apa namanya.
Ke depan guru-guru itu lebih apa ya, mengabdi lebih lah.
Buat saya itu ingat bahwa peristiwa ini hanya mengingatkan kembali guru-guru yang mengabdi supaya nggak lelah.
Supaya mengabdi dengan sepenuh hati.
Balas dendam gitu.
Balas dendamnya dengan sepenuh hati juga.
Istilahnya saya ingat bahwa saya suatu saat akan membalas dendam budi baik dari Bapak Ibu.
Jadi kalau kita memberikan sesuatu yang baik buat bangsa ini.
Bangsa ini juga akan memberikan sesuatu yang baik buat kita.
Kalau saya, terutama saya mengucapkan terima kasih sekali kepada Freddy.
Dan juga kepada istrinya yang mendukung sehingga semua ini berhasil dengan baik.
Karena suatu keluarga tidak akan berhasil tanpa dukungan seorang istri.
Oke, baik Mas Freddy, Ibu Vero, terima kasih banyak sudah hadir berbincang bersama kami di Good Morning.
Semoga juga ini menjadi sebuah apa ya.
Inspirasi yang baik lah ya untuk ke depannya bagaimana kita harus menghargai guru.